Menjelaskan bahwa dari sisi Kang Emil dan keluarga.
Sebagaimana tadi juga sudah disampaikan oleh adik saya.
Kami sudah melihat, mengevaluasi, menyimak seluruh proses yang telah dan bisa dilakukan.
Termasuk juga upaya pencarian secara mandiri.
Sehingga secara ikhtiar itu sudah dilakukan, dipastikan dilakukan semuanya secara maksimal.
Yang dimungkinkan berdasarkan situasi dan kondisi yang ada.
Meyakini bahwa Emmeril Kahn Mumtadz yang kita kenal sebagai Eril sudah wafat.
Berpulang ke rahmatullah karena henteu.
Berkenaan dengan hal tersebut, semalam kami sudah langsung berkonsultasi kepada MUI Jabar.
Menyampaikan situasi dan meminta nasihat untuk langkah selanjutnya sesuai dengan syariat Islam.
Di mana dalam hal ini adalah memberikan, menunaikan hak almarhum.
Eril sebagai Muslim dari Muslim yang lain.
Yaitu disegerakan disolatkan manakala wafat.
Oleh karena itu pula, selepas pertemuan, kami perwakilan keluarga yang hadir.
Bertemu dengan MUI, bersama-sama dengan MUI.
Sudah menyelenggarakan sholat goib untuk almarhum Emmeril Kahn Mumtadz.
Yang bisa saya sampaikan adalah setelah kemudian berkonsultasi.
Baik dengan pihak KBRI.
Karena sudah memasuki hari, melewati hari ke-6.
Dengan status dan situasi kami juga meminta keluarga di Bandung.
Berkonsultasi dengan para ulama dan pihak MUI tentang status secara syariah.
Ponakan kami yang oleh
Keterangan yang kami terima dari KBRI.
Dinyatakan sebagai missing person oleh pihak kepolisian.
Namun pihak kepolisian ini memang didasarkan pada situasi dan laporan.

Dan metode pencarian kami juga mendapatkan informasi.
Sudah fokus untuk mencari Eril dalam keadaan yang bisa dinyatakan sebagai syahid akhirat dalam pandangan kami.
Kemudian informasi ini kami pihak keluarga.
Mendiskusikan dengan para ulama di Bandung.
Mungkin nanti pihak dari Bandung bisa menjelaskan lebih rinci.
Bagaimana konsultasi dengan.
Para ulama sehingga dinyatakan sebagai Sayyid Akhirat.
Dan ini kami sampaikan keluarga.
Baik Pak Ridwan Kamil.
Serta istri yang sudah hampir 7 hari turut memantau.
Walaupun memang kita berusaha setiap hari.
Dan status ini tidak mengubah harapan keluarga untuk melakukan pencarian.
dan status ini tidak mengubah harapan keluarga untuk melakukan pencarian